Saudara, 10 jenazah korban kecelakaan bus wisata di Subang, Jawa Barat.
Dibawa dari Rumah Sakit Umum Daerah Subang.
Menuju ke rumah duka masing-masing di Depok, Jawa Barat.
Iringan ambulans ini keluar dari RSUD Subang.
Membawa 10 jenazah korban kecelakaan bus wisata.
Iringan ambulans akan dikawal oleh kepolisian.
dari Satlantas Polres Subang dan Satlantas Polres Depok.
Jenazah ini akan langsung dibawa ke rumah duka masing-masing.
Untuk diserahkan kepada keluarga.
Sementara itu, 46 korban luka.
Kini masih dirawat di 3 rumah sakit di Kota Depok.